Pemerintah memperpanjang pembekuan keanggotaannya di Organisasi Negara Pengekspor Minyak atau OPEC.
Keputusan ini diambil sesuai dengan arahan Presiden Joko Widodo.
Dalam rilis resminya, Menteri ESDM Ignatius Jonan mengapresiasi ajakan OPEC untuk bergabung kembali oleh OPEC.
Namun dengan berbagai pertimbangan, Indonesia menilai sepanjang kebijakan pemangkasan produksi minyak mentah masih dilakukan.
Indonesia mengambil sikap untuk tidak menjadi anggota penuh.
Hal ini dikarenakan kebutuhan pasokan minyak mentah dalam negeri masih tinggi.
Dan penerimaan dari sektor migas masih dibutuhkan.
Sebelumnya pemerintah Indonesia memutuskan untuk membekukan sementara keanggotaannya di OPEC pada 30 November 2016 lalu.